Rekapitulasi tingkat nasional di pleno terbuka KPU Pusat.
Masih berlanjut pada Jumat 15 Maret.
Di Provinsi NTB, Jambi, dan Papua Selatan.
Melalui rekapitulasi tingkat nasional di pleno terbuka KPU Pusat.
Pada Jumat 15 Maret. Hasil Suara tingkat nasional untuk pemilu 2024 di.
Di NTB, Prabowo Gibran memperoleh 2.154.843 suara.
Di Jambi, Prabowo Gibran memperoleh 1.438.952 suara.
Sementara di Papua Selatan, Prabowo Gibran mendapat 162.852 suara.
132.605 suara di Jambi.
Disusul pasangan nomor urut 3 Ganjar Mahfud.
Dengan perolehan sebanyak 234.251 suara.
Sementara di Papua Selatan, Anies Muhaimin memperoleh 41.906 suara.
Dan Ganjar Mahfud memperoleh 110.003 suara.
Terbuka rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara.
Atas nama Haji Anies Rasyid Baswedan dan Haji Ahmad Muhaimin Iskandar.
Rekapitulasi penghitungan suara hasil pemilu 2024 di KPU Provinsi Aceh juga selesai dilakukan.
Di mana pasangan calon nomor urut 1 Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Unggul dengan 2.369.534 suara.
Gibran sebanyak 787.024 suara.
Dan di urutan ketiga ada pasangan Ganjar Pranowo dan Mahfud MD.
Dengan perolehan suara 64.677 suara.
Di tengah rekapitulasi suara di kantor KPU Jakarta.
Dua kelompok massa sempat melakukan aksi.
Unjuk rasa di depan kantor KPU.
Kedua aksi massa tersebut terdiri dari dua kelompok dengan tujuan yang berbeda.
Kelompok pertama merupakan masa yang mendukung kinerja KPU.
Dan meminta KPU segera mengumumkan hasil pemilu 2024.
Sementara kelompok massa yang lain memprotes hasil rekapitulasi KPU.